Sampai 24 Mei 2021, pemerintah mengeluarkan kebijakan pengetatan mobilitas melalui penyekatan dan syarat perjalanan bagi pemudik.
Di Jawa Timur, ada 45 titik penyekatan di seluruh pintu tol, 20 penyekatan di masing-masing kabupaten kota.
Dan 9 titik penyekatan di titik vital Jatim terbukti mampu menekan angka kasus.
Dibanding Idul Fitri tahun 2020 lalu yang angka peningkatannya mencapai 700 kasus per hari.
Idul Fitri tahun ini meski mengalami lonjakan kasus 100%, angkanya jauh lebih rendah.
Yakni dari 120 kasus per hari menjadi 250 kasus per hari.
Pakar Inovasi Kesehatan Digital Gugus Tugas Kuratif Percepatan Penanganan COVID-19 Jatim,
Mahyan Jibril Alfarabi mengungkapkan peningkatan angka kasus harian tersebut mampu ditekan dengan adanya kebijakan pembatasan mobilitas.
Vaksinasi massal, dan pengetatan kegiatan masyarakat.
Ketersediaan tempat tidur di rumah sakit masih memadai dan zonasi tertinggi adalah orange. Naik.
Kalau kita lihat dari kapasitas rumah sakit atau bed occupancy rate dari rumah sakit.
Di mana keterisian ICU hanya 27% dan isolasi biasa hanya 21%.
Artinya memang dari kapasitas tenaga medis kita masih aman seperti itu.
Masih di bawah standar WHO 60%.
Kita masih ada 21 kabupaten atau kota di Jawa Timur.
Yang masih masuk zona orange dan 17 kota atau kabupaten yang masuk zona kuning. Nah,
Di zona yang orange itu memang biasanya penambahannya masih cukup signifikan seperti itu, Mbak.
Kepolisian Polda Jatim juga mencatat penurunan aktivitas mobilitas mudik.
Terlihat dari turunnya jumlah kendaraan yang melewati pintu tol.
Dari seluruh titik penyekatan di Jatim, ada ribuan kendaraan dipaksa putar balik.
Yakni 5.864 kendaraan roda 2, 8.650 roda 4,
Bus, 271 mobil barang, dan 25 kendaraan khusus.
Ditemukan ada 4 orang menggunakan surat negatif COVID-19 palsu.
Dan ratusan angkutan barang yang mengangkut orang.
Selama arus mudik Idul Fitri 1442 Hijriah,
Satgas COVID-19 Jatim juga sudah mengisolasi 10.521 pekerja migran Indonesia.
sembilan orang diantaranya dinyatakan positif covid sembilan belas
Dan menjalani perawatan di Rumah Sakit Lapangan Indrapura.

tabung dan al survey
pertanyaannya apakah terima dan gak perlu